Setiap hari penjual bisa menghabiskan daging sapi sebanyak 40 kg.
Itu ada di Kota Surabaya semua. Pengetatan protokol kesehatan menjadi kunci utama. Sementara
Terus lu pas datang ke Jakarta.